Anda tentu ingat nama Gayus Tambunan, Anda juga mungkin saja tentu ingat nama M. Nazaruddin dengan sejumlah kasusnya itu.
Yang menyeret beberapa politisi-politisi yang cukup populer namanya saat itu.
Apakah tepat keputusan pemerintah memberikan remisi kepada mereka atau pengurangan hukuman kepada mereka?
Bahkan dalam satu tahun paling tidak sudah ada dua kali remisi diberikan kepada mereka dengan jumlah yang cukup besar.
Nah, kemudian bagaimana juga rencana pemerintah merevisi peraturan pemerintah nomor 99 tahun 2012 tentang pemberian remisi ini?
Kita akan kembali ulas malam hari ini, terutama dengan ketika diberikannya remisi kepada Nazarudin dan juga Gayus Tambunan.
Kami membahasnya kali ini dengan Arsul Sani, anggota Komisi Hukum atau Komisi 3 DPR.
Selamat malam Pak.
Selamat malam, assalamualaikum.
Sudah hadir, waalaikumsalam.
Kemudian ada Lola Ister, peneliti dari Indonesia Corruption Watch ICW.
Selamat malam, Mbak Lola.
Saya tanya Komisi 3 dulu.
Pak Arsul, bagaimana melihat seorang Nazarudin, seorang Gayus Tambunan ketika publik, di mindset publik itu ini orang-orang yang sangat berkasus.
Kemudian remisinya luar biasa diberikan angkanya tadi, bagaimana Anda melihat?
Ya kalau kasus per kasus yang menyangkut warga binaan pemasyarakatan tertentu.
Terutama mereka mereka yang merupakan dalam tanda kutip public figure.
Tentu nanti akan kami tanyakan ya dalam rapat kerja Komisi 3 dengan Akan mengundang pihak.
Ya, itu pasti di masa sidang ini ada rapat kerjanya ya.
Kami tentu harus mendengarkan penjelasan dari Pak Menteri.
Saya juga tadi agak kaget kok sampai 5 bulan di event kemerdekaan.
Padahal sebelumnya pada waktu hari raya juga sudah mendapat. Ya.
Tapi kan saya tidak juga bersuudon ya, berprasangka buruk langsung atau menjudge Pak Menteri sebelum saya mendengarkan argumentasi.
Peraturan internalnya tentang lamanya remisi itu diberikan.
Bagi saya tentu DPR dalam konteks ini bukan melihat si A si B yang public figure itu.
Tetapi lebih nanti memperhatikan skema besarnya. Ya.
Saya berharap bahwa perspektif di dalam melakukan revisi terhadap PP 99 tahun 2000.
2012 ini itu perspektifnya.
Tidak satu perspektif.
Ya.
Tidak satu perspektif itu.
Maksudnya seperti ini, tidak juga perspektif karena penjara apa lapas penuh.
Tapi juga tidak juga perspektif yang hanya melihat bahwa ini akan mengakibatkan semangat pemberantasan korupsi turun.
Tidak seperti itu.
Kita harus melihat dalam perspektif yang lebih luas.
Yang lebih luas itu apa?
Pembenahan sistem peradilan pidana terpadu kita.
Kalau selama ini dikaitkan dengan semangat pemberantasan korupsi.
Itu kan berawalnya dari persoalan.
Tuntutan dan vonis yang rendah.
Sudah tuntutan dan vonisnya rendah, kemudian dapat remisi pula.
Remisi yang banyak lagi. Itu kan. Nah.
Karena itu menurut saya justru yang harus kita sorot adalah bagaimana memaksimalkan tuntutan dan vonis itu.
Dan itu bukan persoalannya Kemenkumham saja tentunya ya.
Ini persoalannya KPK, persoalannya Kejaksaan Agung, dan persoalannya pengadilan.
Itu yang menurut saya juga harus kita soroti.
Jadi jangan juga.
Saya tidak membela Pak Lauli.
Jangan juga Pak Lawli terus gitu yang menjadi sasaran tembak.
Tapi kan alasan yang muncul yang selama ini disampaikan juga soal kapasitas penjara yang penuh itu.
Inilah salah satu solusinya.
Ya barangkali itu kan Pak Lawli kan melihatnya dari perspektif kepentingan instansinya.
Tapi kalau kita harus melihat dalam perspektif picture yang lebih besar.
Alasan yang disampaikan Pak Loli menurut Anda itu sangat sangat urgent tidak bagi instansi?
Kita melihatnya pada kasus korupsi memang tidak urgent.
Tapi kalau kita melihatnya pada kasus apa yang disebut dengan extraordinary crime itu tiga.
Korupsi, narkotika, narkoba, dan terorisme.
Untuk yang narkoba itu memang sangat urgent.
Itu loh persoalannya.
Jadi kita juga apa.
Saya kira ya walaupun nggak begitu jelas yang disampaikan Pak Lauli itu adalah dalam konteks tiga kasus itu.
Oke, disebut narkoba.
Tetapi kalau lihat yang terjadi kemarin salah satunya adalah nama M. Nazarudin, nama Gayus Tambunan.
Menurut ICW sendiri seperti apa?
Apakah ini memang masuk di akal atau mengolok ngolok akal sehat kalau menurut ICW?
Ya, sebetulnya kita betul-betul menyayangkan kalau kemudian pelaku-pelaku korupsi kelas kakap ini bisa dapat remisi sedemikian banyak. Gitu.
Apalagi dalam tahun ini terhitung sudah dua kali mereka dapat remisi.
Dan di remisi yang kemerdekaan ini dapat angkanya luar biasa.
Tadi juga saya juga cukup kaget karena angkanya 5 bulan, 6 bulan gitu ya.
Nah, ini sebetulnya.
bentar lagi bebas dong berarti
Ya, kalau misalnya direfleksikan lagi, tadi saya sepakat dengan Pak Arsul bahwa ini sebetulnya adalah rangkaian dari apa yang disebut criminal justice system.
Dia sistem pemidanaan.
Memang ada masalah bukan hanya di soal apa.
Pembinaan lapas gitu ya.
Dalam tren vonis ICW di semester 1 2016 itu kita temukan rata-rata pemidanaan itu hanya 2 tahun 1 bulan.
Jadi bisa bayangkan ketika remisi bisa diberikan dengan cukup mudah kepada terpidana kasus korupsi gitu.
Jadi bisa-bisa jangan-jangan mereka itu tidak akan menghabiskan separuh dari seluruh masa pidananya di dalam lapas.
Jadi ini yang kita khawatirkan ketika kemudian ada rencana untuk merevisi syarat-syarat pemberian remisi.
Yang kemudian diperlonggar gitu.
Kalau misalnya
Ini diperlonggar ya?
Karena beberapa waktu sebelumnya Pak Akbar Hadi dari pihak Kumham kita hadirkan juga dalam diskusi yang sama, topik yang sama.
Mengatakan justru revisi dari revisi peraturan pemerintah 99 2012 tentang syarat-syarat pemberian remisi ini justru memperketat pemberian remisi.
Hanya mencabut soal justice kolaborator dengan alasan justice kolaborator ini pemberlakuannya tidak sama atau ada diskriminasi begitu.
Antara misalnya mungkin kejaksaan dengan KPK itu berbeda.
Kalau misalnya status justice kolaborator ini kan sebetulnya sudah selesai bahkan sebelum sidang diputus.
Dia itu sebetulnya kewenangannya di penyidik dan juga penuntut umum.
Jadi kalau misalnya ada Kemenkumham ribut-ribut soal kami tidak berwenang.
Memang tidak berwenang gitu.
Kemenkumham tidak berwenang mengeluarkan status justice kolaborator kepada terpidana.
Yang perlu dilakukan Kemenkumham hanya meng-cross check.
Dan status justice kolaborator itu pasti disebutkan dalam vonis.
Kalau memang orang tersebut adalah justice kolaborator gitu ya.
Jadi yang perlu dilakukan hanya cross check.
Tidak ada kewenangan yang tercampur aduk di dalam situ.
Jadi agak keliru rasanya ketika Kemenkumham bilang, pihak dari Kemenkumham bilang bahwa status justice kolaborator itu tidak atau bukan ranahnya Kemenkumham.
Memang bukan gitu.
Jadi yang dilakukan hanya melakukan cross.
Pemberi remisi adalah ranah Menkumham.
Cuman syaratnya harus ada justice collaborator itu.
Jadi ada tumpang tindih gitu maksudnya mungkin.
Sebetulnya tumpang tindihnya bukan dalam konteks pemberian status justice kolaborator.
Yang harus dilakukan kan lagi-lagi.
Dan gini, kalau misalnya pun mereka ingin memberikan remisi kan ada sejumlah dokumen yang harus dilengkapi.
Antara lain adalah vonis atau paling tidak salinan putusannya.
Dan dalam salinan putusan itu sudah barang tentu ada disebutkan apakah orang ini justice collaborator atau bukan. Justice kolaborator atau tidak?
Oke, kita akan ulas lebih lanjut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Hukum DPR. Kalau syarat justice kolaborator sendiri menurut Anda secara pribadi.
Artinya kan kalau dicabut.
shakingu nggak duru rada sih saya
Tapi kemudian kan pemerintah juga tidak mencabut dalam.
Pengertian sama sekali apa.
pertama tema bagaimana zagaran kfik pasaluu sudah muncul disini
Menjadikan pengganti. Nah, inilah yang bagi kami yang.
kalau secara materi muatan kan sepenuhnya doenya pemeriantah ya hanya tentu karena ini
Sepenuhnya domainnya pemerintah. Ya.
Hanya tentu karena ini.
Dikritisi masyarakat, maka.
Kewajiban komisi hukum juga.
Menurut Anda, Mbak Lola, TPP.
Atau tim pemantau masyarakatan ini.
Sebuah jalan tengah tidak? Jadi tidak.
Akan dinilai oleh beberapa orang.
Yang siapa saja terdiri masih dibahas tentu.
Dalam RPP itu.
Menurut Anda ini jalan tengah atau bagaimana?
Tidak bisa dijadikan sebuah jawaban.
Bahkan untuk jadi kompromi pun agak sulit.
Kenapa demikian? Karena gini, TPP itu.
Tanda kutip ad hoc gitu ya. Bentukannya dia.
Tidak akan sama antara satu napi dengan napi yang lain.
Napi korupsi paling tidak ada 3.801.

Data per Juli 2016.
Punya Dirjen Pas Kemenkumham.
Jadi bayangkan kalau misalnya.
Itu baru napi korupsi.
1,92% dari keseluruhan napi di Indonesia.
Jadi artinya tidak masuk akal kalau.
Jadikan alasan penjara penuh gara-gara.
Antara lain itu salah satu alasan.
Kembali lagi ke soal TPP.
Rasanya itu akan jadi.
Sangat memakan waktu.
Karena sebaran lapas.
Ada di seluruh Indonesia.
Dan itu tanda kutip.
Itu akan menambah beban kerja penegak hukum.
Karena dia secara badan.
Dia harus hadir ketika.
Penilaian dilakukan misalnya.
Nah, berapa banyak yang kemudian
Oke lah kalau misalnya bicara di.
Kepolisian atau kejaksaan.
Mereka punya kejaksaan negeri, punya kejaksaan tinggi.
Kepolisian punya Polres, punya Polda.
Tapi kalau KPK ini akan sangat menyulitkan.
Sehingga rasanya lebih logis.
Itu dibandingkan dengan pembentukan TPP.
Toh kalau misalnya.
Konsep ini rasanya mungkin lebih
Relevan ketika ditandemkan dengan.
Apa yang membuat Anda ragu dengan TPP ini?
Tidak bisa menjadi sebuah solusi.
Sebetulnya yang kita incar ini adalah high call-nya.
Justice kolaborator ini kan kita berharap.
Ini adalah reward buat orang-orang yang
Bukan pelaku utamanya.
Atau orang-orang yang tanda kutip.
Mau membuka bukan pelaku utama.
Dan dia bersedia mengaku bahwa.
Iya, saya melakukan perbuatan ini.
Tapi saya bukan pelaku utamanya, saya bersedia.
Untuk diajak bekerja sama dan lain sebagainya.
Jadi ini adalah bentuk reward.
Karena korupsi ini hampir.
Tidak pernah atau sangat jarang.
Sekali ditemukan pelaku tunggal.
Jadi bahkan dalam.
Pemantauan yang ICW lakukan.
Paling tidak lagi-lagi di semester 1.
dua ribu enam belas ini dari tiga ratus delapan puluh empat
Putusan yang kita.
Itu hampir semuanya.
Sangat kecil prosentasenya itu yang pelaku tunggal.
Hampir semuanya menggunakan pasal 55.
Pasal 55 KUHP ini kan adalah
Pasal turut serta gitu.
Jadi pasti ada orang orang lain yang.
Berjejaring yang melakukan tindak pidana.
Katakanlah tetap ada masalah begini, oke, justice collaborator.
Tetap ada, tetapi bagaimana
Penyandangan status justice collaborator.
Ini standarnya sama.
Antara KPK dengan lembaga yang lain.
Taruhlah di sini Kejaksaan Agung juga sama begitu.
Tidak kemudian yang terjadi saat ini.
Seperti yang sering disampaikan oleh.
Pihak Kemenkumham bahwa. Termasuk.
Nah, itu bagaimana itu?
Betul, memang kita harus akui ada.
Apa usul ICW tentang agar ada standarisasi yang sama ini?
Memang begini, ada permasalahan mendasar rasanya.
Belum terlalu jelas, termasuk yang.
Terbaru Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Itu juga masih.
Belum jadi standar yang baku.
Dan sama untuk menetapkan.
Tapi kalau memang itu masalahnya, artinya.
Jangan dihapus statusnya, tapi perbaiki.
Substansinya gitu, sehingga ada standar.
Baku yang sama antara aparat penegak hukum A.
Dengan aparat penegak hukum B.
Dan kalau memang perlu, bahkan saya rasa.
Ini cukup perlu di-upload saja.
Atau dibuka saja ke publik status.
Justice kolaborator ini diberikan kepada siapa saja.
Sehingga kita juga bisa punya fungsi.
Kontrol ketika ada yang.
Bilang, oh ini kan diperjualbelikan. Kita juga.
Bisa punya say gitu di situ. Kita.
Bisa kasih masukan atau misalnya.
Ada laporan atau seperti apa?
Oke, bagaimana Pak Arsul? Itu ini argumen.
Bahwa yang lebih baik.
Bukan direvisi atau ditemukan.
Jalan Tengah atau TPP karena bukan kompromi menurut.
Mbak Lola dari ICW, tetapi.
Lebih baik diperbaiki standar.
Standarisasi pemberian status.
Ya, ya memang saya.
Melihat dua hal ini.
Juga satu alternatif.
Walaupun bagi saya terus terang itu.
Bukan satu-satunya alternatif.
Kalau tidak diperbaiki maka terjadi.
Diskriminasi dan itu.
Tidak bisa dibenarkan juga ya.
Warga binaan pemasyarakatan.
Yang satu dengan yang lain itu mengalami.
Nah yang lain ya memang TPP.
Kalau TPP itu kan sebetulnya.
Kan artinya kan syarat materialnya.
Kalau TPP ini kan bicara orang.
Berarti kan bicara tentang formil prosedur ya.
Nah, di dalam.
Ketika kemudian TPP.
TPP itu juga mempertimbangkan.
Hal-hal yang sifatnya.
Atau yang apa sesuatu.
Yang itu juga menjadi elemen dari.
Tidak disebut sebagai justice kolaborator.
Nah, itu kan bisa kita lihat misalnya.
Hari, BAP-nya.
Seperti apa? Dia membuka apa tidak?
Walaupun tidak pakai kata-kata justice kolaborator.
Tetapi itu kan bisa dilihat.
Itu antara lain yang saya harapkan.
TPP nantinya sampai ke sana juga.
Nah, permasalahan kemudian muncul.
TPP ini kan tim kan bentuknya kan.
Apakah cukup secara infrastruktur?
Tim ini menilai ribuan orang.
Akan diberikan remisi misalnya.
Lalu pertanyaan kemudian.
Apakah TPP ini kalau Komisi 3
Akan mendesak tidak?
Bahwa TPP ini nantinya punya keputusan memutuskan.
Karena kemarin terakhir yang saya dengar informasinya.
Hanya menilai, bukan memutuskan.
karena keputusan tetap ada di rumah
Kami masih akan segera kembali mendengar jawaban Pak Arsul.
Setelah jeda berikut ini.
Ya, saatnya menjadi pertanyaan apakah nanti usulan.
Yang disebutkan jalan tengah oleh pihak Kemenkumham.

Pengamat Pemasyarakatan atau TPP.
Yang akan menilai nanti apakah bisa diberikan remisi.

pada seorang narapidana
itu perdebatannya adalah
apakah bisa memutuskan atau hanya menilai begitu pak arsul
Perdebatannya adalah.
Apakah bisa memutuskan atau hanya menilai begitu Pak Arsul?
Tapi sebelum saya ke Pak Arsul sedikit saya tanya.
Agak flashback dikit balik lagi Mbak Lola.
Nazarudin ini kan diberikan.
Tadi cukup banyak nih ya remisinya begitu.
Bahkan dua kali.
Hari Raya Idul Fitri dan juga hari kemerdekaan kemarin.

Nazarudin ini masuk justice collaborator tidak?
Dan layak tidak mendapatkan?

Itu harus dicek lagi keputusannya Nazarudin gitu ya.
Meskipun saya beranggapan.
Atau surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 2000.
Itu dijelaskan bahwa.
Yang bisa jadi justice kolaborator itu.
Hanya yang bukan pelaku utama.

Dan juga yang sudah mengakui perbuatannya.
Nah, jadi pertanyaannya sekarang apakah dalam statusnya
Yang diklaim sebagai justice collaborator.

Ini bertindak sebagai pelaku utama atau bukan?
Saya merasa dalam perkara-perkara korupsi yang melibatkan dirinya.
Itu dia berlaku sebagai pelaku utama.
Jadi artinya dia.
Menjadi antara lain.
Yang punya inisiatif gitu ya.
Dan juga yang melakukan.
Bisa melakukan eksekusinya.
Atau dia yang melakukan secara jelas tindak pidana yang dimaksudkan.
Jadi kalau dalam konteks itu.
Artinya pihak Kumham bisa menafsirkan sendiri dong berarti ketika memberikan remisi.

kalau misalnya itu yang terjadi
Betul kita.
Padahal kan kalau misalnya kita lihat lagi tadi.
Argumentasinya Kemenkumham.
Justru mereka keberatan ketika
karena itu harusnya sudah selesai di proses hukum gitu ya
Di proses hukum gitu ya.
Di penyidikan maupun penuntutan.
Serta sampai putusan.
Tapi kalau sampai itu kemudian di apa namanya.
Dianggap sebagai kewenangan tambahan.
Yang dimiliki oleh Kemenkumham.
Ya itu jadi keliru besar gitu.
Karena status itu harusnya sudah ada di putusan.
Kalau seperti yang dijelaskan tadi.
Justice collaborator kan bisa dilihat di salinan putusan.

Nah, apakah di situ sebenarnya yang ada tulisan?
Sehingga Kumham berdasarkan loh di salinan putusannya ada kok justice.
Misalnya memang ada seperti itu.

Pemenuhan syarat sudah dilakukan gitu.
Tapi kembali lagi.
Yang saya tahu.
Yang bersangkutan bukan sebagai punya status justice kolaborator.
Karena memang dia bukan sebagai.
Yang apa ya?
Dia adalah pelaku utama.
Sehingga pada titik tertentu dia tidak berhak.
Bagaimana dengan Gayus Tambunan?
Ya, Gayus Tambunan memang gini.
Penerapan PP 99 2012 ini sayangnya.
Memang dibatasi oleh surat edaran Kementerian Hukum dan HAM.
Di zamannya Pak Amir Syamsuddin.
Jadi ada surat edaran Menteri Hukum dan HAM.
Yang menyatakan bahwa penerapan PP 99 2012 ini.
Vonisnya dikeluarkan pasca penerapan.
Nggak kena nih Gayus.
Betul, Gayus dan mungkin juga Nazarudin ya.
Kalau saya nggak keliru.
Jadi itulah kenapa terlepas dari.
Terlepas dari dia menyandang status justice kolaborator atau tidak.
Memang ada loophole di situ.
Karena memang ada surat edaran Menteri Hukum dan HAM.
Yang menyatakan bahwa.
PP 99 2012 itu hanya berlaku.
Sejak PP itu disahkan.
Jadi apakah mungkin
Sebuah keberuntungan karena itu.
Pak, nanti Komisi 3 akan telusuri tidak itu, Pak?
Karena masyarakat bertanya-tanya nih.
Kasus Nazarudin begitu terus menjadi headline.
Kasus Gayus Tambunan menjadi headline.
Menjadi sorotan publik.
Tadi yang disampaikan Mbak Lola ini kan masalah.
Penafsiran hukum dan juga artinya.
Penafsirannya ada pada.
Penafsiran yang mana? Karena kan memang.
Secara asas dalam hukum pidana ini.
Ya, atau ketika.
Dari si terpidana itu.
Untuk perbuatan yang.
Dilakukan atau untuk sebuah proses.
Yang terjadi sebelum peraturan itu.
Dikeluarkan, maka berlaku yang lebih.
Meringankan. Itu sudah semacam.
Menjadi prinsip dalam hukum.
Lebih tertarik tidak itu tadi.
Tidak memperdebatkan soal itu.
Saya lebih tertarik untuk kita.
Ini melakukannya dalam konteks.
Pembenahan sistem peradilan.
Pidana terpadu kita.
Itu ya. Sebab tadi juga.
Pertanyaannya ya, misalnya kayak TPP. TPP ya.
Kan ini kita tidak.
Bicara hanya untuk warga binaan.
Pemasarakatan kasus korupsi loh.
Ini juga untuk kasus narkoba.
Untuk kasus terorisme.
Terorisme nggak banyak.
Korupsi tadi sudah disebutkan hanya.
Narkoba itu lebih dari.
Iya, saya baru kembali dari.
Dan juga rutan di.
Banjarmasin itu.
Sel yang
Orang. Tidak masuk akal. Itu loh.
Tahanan-tahanan dari kasus.
Narkoba. Nah, ini yang menurut saya.
Memang harus juga jadi pemenang.
Pak, saya potong sebentar. Nah, dengan data itu saya potong sebentar.
Dengan data itu apakah
Komisi 3, Komisi Hukum bisa saja mungkin menangkap ini.
Kalau misalnya katakanlah.
Dengan kondisi yang tidak sebanding tadi.
Narkoba banyak sekali. Mungkin.
Penggunanya yang banyak begitu kan.
Yang seharusnya direhab. Kemudian terorisme mungkin.
Dikit. Korupsi dikit artinya tidak bisa.
Menjadi alasan mereka.
Bagaimana kok kemudian?
Moratorium untuk remisi bagi koruptor.
Dan teroris, kasus terorisme.
Tapi remisi ini khusus untuk
Narkoba-narkoba dengan syarat-syarat yang ketat tadi.
Mungkin tidak itu, Pak?
Ya, kan begini. Di sini ada.
Asas-asas pemasyarakatan yang ada.
Di dalam undang-undang pemasarakatan.
Salah satu asas.
Itu kan adalah.
Hak dari narapidana warga.
Binaan pemasyarakatan untuk mendapatkan.
Atau yang disebut dengan remisi itu.
Dan itu dalam.
Undang-undang pemasyarakatan semangatnya.
Adalah berlaku untuk.
Semua warga binaan pemasyarakatan.
Yang penting terpenuhi syarat. Syarat.
Utamanya itu adalah.
Taubatan nasuha kalau dalam bahasa agama.
Tobat yang benar-benar tobat bukan.
Kumat kan gitu. Nah.
Kemudian berkelakuan baik.
Itu persoalannya. Ya.
Dan ada sebuah konvensi.
Internasional juga yang kurang lebih itu sama.
Mengatur bahwa yang.
Warga binaan pemasyarakatan.
Itu memang punya hak ya.
Makanya karena memang konsep itu kan bukan.
Konsep penghukuman bukan pemenjaraan.
Ini kan konsep pemasyarakatan.
Kalau di luar negeri kan. Baik.
Bagaimana kalau Anda melihat itu alasan?
Kalau ada wacana moratorium itu nggak mungkin juga ya?
Itu melanggar hak asasi? Ya, rasanya moratorium.
Kan gini, remisi ini kan.
Kita juga bukan bilang remisi tidak boleh diberikan.
Kepada koruptor, tapi bahwa syarat-syarat yang
Sudah ada dan sudah baik di PP 99.

Saja. Kalau memang ada permasalahan.
Di overkapasitas kemudian itu.
Apa namanya di.
Sorry, narkotik, baik bandar maupun.
Pengguna, jadi jangan kemudian.
Obatnya dipersamakan semua.
Gitu. Karena ternyata toh.
Presentasi tindak pidana.
Yang lainnya semacam korupsi maupun juga.
Mungkin terorisme, itu prosentasenya.
Jauh dibandingkan dengan.
Yang dijadikan legitimasi gitu ya.
Atau narkotika. Jadi.
Rasanya kalau memang perlu.
Atau misalnya perbaikan itu.
Rasanya untuk kasus.
Korupsi itu sebaiknya tidak dilakukan dulu.
Karena toh lagi-lagi yang.
Itu bukan terpidana kasus korupsi.
Dan juga rasanya.
Kalau misalnya kita masih apa namanya masih.
Konsisten untuk bicara.
Soal justice kolaborator itu rasanya masih.
Kontekstual gitu. Sekarang soal.
Clear belum? Ya, rasanya.
Secara hukumnya, karena kan tadi kan kita bicara soal.
Contoh Nazarudin dan lain sebagainya tadi kan juga.
Masih menurut ICW tidak.
Karena pelaku utama, tapi dari yang lain.
mungkin menganggap itu justice collaborator karena membuka
Kasus ada juga ketua umum partai.
Yang jatuh di situ karena.
Keterangan dari Nazarudin? Ya rasanya.
Memang kalau dari.
Norma hukumnya masih ada.
Yang perlu diharmonisasikan gitu ya, karena.
Memang peraturan soal justice kolaborator.
Ini memang dia lebih banyak di teknis.
Kayak tadi kan saya kasih contohnya di surat edaran.
Mahkamah Agung gitu ya. Sedangkan.
Surat edaran Mahkamah Agung itu.
Sorry, sebelum perbaikan.
Undang-undang PSK atau.
Perlindungan Saksi dan Korban, di mana
Sedikit lebih clear di undang-undang yang.
Baru dibandingkan yang lama gitu, sehingga.
Masih ada disharmonisasi hukum.
Peraturan yang lebih tinggi semacam undang-undang.
Dengan peraturan-peraturan turunan di bawahnya.
Baik yang tingkatnya untuk.
Eksekutif juga untuk yang.
Sehingga harus ada penyesuaian.
Perbaikan, dan harmonisasi.
Antara itu semua sehingga ke depannya.
Tidak perlu lagi ada.
Standar ganda istilahnya seperti itu. Bagaimana Pak?
Ini perlu dikelirkan tidak statusnya dulu nih.
Sebelum ada revisi ini benar benar dilakukan.
Atau karena sudah setuju direvisi.
Makanya nggak perlu dikelirkan status justice collaborator.
Enggak lah, Saya sepakat. Secara definisi.
Dilakukan harmonisasi dan.
Ya tentu sesuai dengan tata urutan peraturan.
Perundangan karena yang lebih tinggi.
Tentu kalau berbeda semanya.
Yang harus menyesuaikan.
Hanya kalau saya itu tadi.
Apakah itu dipertahankan?
Atau tidak, masalahnya.
Sebetulnya masalah utamanya dalam.
Konteks ini bukan ada di soal revisinya.
Itu tadi kembali kepada soal.
Itu tadi vonis.
Mulainya dari tuntutan dulu.
Karena vonis itu biasanya melihat tuntutan.
Nah, ini termasuk juga buat KPK.
Artinya jaksa penuntut.
Umum yang ada di KPK.
Nggak boleh juga kan nuntut yang.
Kenapa nggak itu dulu diperbaiki?
Maksimalis vonis dan soal peradilan, baru soal justice collaborator.
Nanti kalau memang sudah bagus.
Itulah yang saya harapkan.
Nah, saya sebetulnya berharap ya.
Karena itu kan tadi sorotannya.
Dari teman-teman ICW itu kan.
Rendah secara rata-rata.
Itu kamar pidana.
Mahkamah Agung atau Mahkamah Agung sebagai
Lembaga itu membuat.
Panduan pedoman penghukuman.
Disparitas hukuman itu.
Dalam kunjungan kerja saya itu.
Ada orang korupsi.
Cuma 40-60 juta kena 4,5 tahun.
Tapi dia 2 miliar kena 4 tahun.
Kok sama gitu ya, padahal jumlahnya beda.
Itu orang malah jadi berpikir.
Sekalian korupsi miliar-miliaran begitu.
Ada orang yang dia perannya.
Medeplichtig membantu saja.
Kenanya 2 tahun, yang pelaku utama ya.
Tahun malah.
Ya itu dia.
Ya, baik.
Nah, Pak, apa yang akan dilakukan?
Komisi 3 terkait dengan hal ini? Benar-benar jadi.
Bukan sekedar keinginan.
Pak Arsul tadi disampaikan di forum ini.
Tapi memang benar benar menekan dari pihak.
Ya tentu, ya kebetulan kan.
Memang Komisi 3 kan juga sedang.
Merampungkan pembahasan RKUHP.
Nah, ini kan sedikit banyak.
Kan terkait juga dengan buku 1 RKUHP.
Pemidanaan ke depan ya.
Harus kita perhatikan, kita review lagi.
Membahas buku RKUHP.
Berarti soal yang TPP tadi, kembali soal TPP.
Tim pengamat masyarakatan yang dinilai tadi akan.
Jika ini tetap bergulir begitu, walaupun.
Icw tetap menolak, tapi kan pemerintah tetap jalan ini.
Nah, kalau itu apakah Komisi 3 akan
Mereka harus bisa memutuskan, bukan hanya menilai.
Karena kalau menilai kan akhirnya.
Penjelasan ini dulu lah menteri kan.
Belum tahu kan, jangan-jangan menterinya udah.
Memang.
Sampainya hanya katakanlah.
Atau bahkan langsung memutuskan.
Karena di internal pemerintah juga masih.
Oke, dan ICW akan kawal terus ini begitu ya?
Nanti sama-sama kita kawal bersama. Semoga yang terbaik.
Yang tujuannya adalah memberikan efek.
Jera kasus para pelaku yang.
Melakukan kasus korupsi. Terima kasih Mbak Lola.
Terima kasih juga Pak Arsul Sani.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.